Adu mulut terjadi antara petugas jurusita Pengadilan Negeri Sidoarjo.
Dengan penghuni sebuah rumah di kawasan elit Delta Sari.
Kecamatan Waru, Sidoarjo, Jawa Timur, Rabu siang.
Peristiwa ini terjadi saat petugas akan melakukan penyitaan rumah.
Namun mendapatkan perlawanan dari penghuni rumah yang menggembok pagar.
Sejumlah petugas mencoba mendobrak pagar agar dapat segera mengosongkan rumah tersebut.
Polisi pun sempat mengamankan seorang kerabat pemilik rumah yang baru.
Karena mencoba menarik penghuni rumah yang lama saat berhasil mendobrak pagar.
Pihak penghuni rumah bertahan karena masih melakukan proses banding di Pengadilan Negeri Sidoarjo.
Rumah tersebut dilelang akibat pihak penghuni rumah gagal membayar utang kepada sebuah bank swasta.
Dan pada pertengahan tahun 2020, lelang rumah dimenangkan oleh pemilik rumah baru.
Apabila berkenan, kami akan memberikan kontrakan dan sedikit kompensasi.
Namun di sana disampaikan bahwa mereka akan berunding dulu dengan keluarga.
Setelah itu kemudian kami merasa tidak titik temu, kami menghubungi lagi juga tidak kooperatif.
Akhirnya kami mengambil langkah eksekusi pengadilan melalui PN Sidoarjo.
Pihak Pengadilan Negeri Sidoarjo pun mengaku sudah memberikan aan maning atau teguran kepada penghuni rumah.
Sudah diberikan amaning tanggal.
14 September 2020.
Agar dalam waktu selama-lamanya 8 hari untuk menyerahkan atau mengosongkan tanah tersebut secara sukarela.
Walau sempat melakukan protes atas eksekusi rumah, namun akhirnya penghuni rumah tak dapat berbuat banyak.
Dan petugas langsung mengosongkan isi rumah dua lantai tersebut.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.